Kamu punya potensi.
Next, kalau sudah merasa cukup, pulang.
Kamu mau tahu apa yang aku sampaikan kepada murid-murid lain?
Kamu gak dapat perlakuan spesial, Dila.
Dan aku udah bilang itu dari awal.